Itu latar belakang masalah yang cukup bagi kamu untuk mendapatkan pekerjaan di biro jasa pemindahan uang.
Maaf, saya belum memperkenalkan diri.
Nama saya Fairuz.
Ya udah kalau nggak mau minum.
Waktu tadi aku ngomong soal om-om yang banyak duitnya.
Aku gak ada maksud buat ngerendahin kamu.
Nganggap kamu cewek matre.
Aku cuma cemburu.
Kamu udah dapat kerjaan belum?
Sama, aku juga belum dapat kerjaan.
Nanti aku telepon balik.
Kamu butuh kerjaan.
Saya boleh pindah tempat duduk di sebelah kamu?
Kalau kamu butuh kerjaan, saya ada.
Tenaga lapangan di Biro Jasa Pemindahan Uang.
Kerjaan.
Kayak gimana tuh?
Nanti akan saya jelaskan dan akan saya contohkan.
Sebelum saya jelaskan dan saya contohkan, terlebih dahulu saya harus tahu apa dan bagaimana kerja di biro jasa pemindahan uang itu.
Saya harus tahu apakah kamu memiliki syarat-syarat untuk bekerja di sana atau tidak.
Miskin, pengangguran, dan lemah iman.

Gitu?
Memang aneh kedengarannya.
Tapi begitulah kenyataan.
tapi begitulah kenyataan
Syarat latar belakang pendidikan.
Kan?
Itu nggak perlu. Yang penting latar belakang masalah.
Kalau kamu miskin, lemah iman, dan pengangguran, itu latar belakang masalah yang cukup bagi kamu untuk mendapatkan pekerjaan di Biro Jasa Pemindahan Uang.
jasa pemindahan uang
Maaf, saya belum memperkenalkan diri.
Nama saya Saeb. Nama saya Virus. Virus apa? Virus Corona. Virus corona? Iya.
Sebelum kamu sama teman-teman kamu datang, terminal itu tempat kami cari makan. Sekarang.
Kamu sama teman-teman kamu harus pergi dari sana. Karena kami mau balik lagi. Kalau kamu.
Masih di sana, nanti kita ketemu lagi dalam situasi seperti ini. Tapi suasananya lebih meriah.

di mana di jalan mau ke terminal

Saya dihajar orang. Di mana? Di jalan. Mau ke terminal.
Terima kasih buat infonya.
Kasih tahu Kang Mus.
Kalau mau manggil tuh lihat situasi.
Maaf, Bos, darurat.
Emen dihajar orang, ngasih peringatan supaya dia keluar dari terminal.
Pasti ini kerjaan si Tony.
Cirayam, Cirayam.
Ledang, ledang, ledang.
Kelapa, kelapa, kelapa, kelapa.
Firman Sahpitra.
Hasil ronsen Kang Firman Sahpitra sudah keluar.
Ada batu di ginjalnya.
Ya paru-paru, ya jantung, ya ginjal.
Sekarang kondisinya gimana?
Kata Cecep lagi tidur.
Ditunggu sama keponakannya Mawar.
Udah nggak teriak-teriak lagi.
Enggak, tapi tidurnya nggak boleh lelap.
Bukannya bagus kalau lelap.
Takut lupa bernafas.
Hah? Tadi Emen bilangnya gitu.
Ancaman yang sama seperti ancaman ke Acai.
Besok pasti satu lagi.
Gak tahu siapa.
Jangan saya atuh.
Gimana mereka mau pilih siapa?

aku baru datang kenapa kamu pergi
Aku baru datang, masa kamu pergi?
mustahil bermain di rumah sakit
Kang Ujang sama Teh Serena mau ke mana?
Terus sekarang kita harus gimana?
Gak bakal ada gunanya.
Kita perang aja sekalian.
butuh tempo tempat pendapat
kau tahu cara mau turun
tak dit organise bahaya
dan juga jangan di latariki
disini ada baik dua uang
pasti anda ingat
saat ini ankara memang mati
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.